Agar presiden betul betul tepat dalam menjalankan putusan MK.
Kenapa sebabnya presiden salah memahami, saya juga tidak tahu.
Banyak asumsinya, bahkan ada yang mengatakan jangan-jangan ini sebuah rencana untuk memaksakan jalannya Undang-Undang Cipta Kerja.
Tapi mudah mudahan semua kita taat dan patuh kepada putusan MK sebagai warga negara yang baik.
Tidak elok kiranya pemerintah.
Dan DPR kemudian mengabaikan putusan MK.
Menafsirkan sendiri tanpa memahami maksud dari putusan MK sebaik baiknya.
Tapi Daveri, bisakah dengan adanya prosedur hukum yang berlaku di negara ini gitu?
Ketika tadi benar ada kekhawatiran ingin memaksakan.
Jika benar ingin memaksakan.
Tapi secara prosedural hukum tata negara bisa.
Kalau sudah ada putusan MK seperti itu.
Kalau putusan MK itu kan sifatnya final and binding.
Dia mengikat setiap orang.
Sebagaimana undang-undang dia berlaku erga omnes.
Siapa pun akan terdampak terikat dengan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Tidak semua orang mungkin nyaman dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Saya sendiri sering sekali tidak nyaman dengan putusan Mahkamah Konstitusi.
Tetapi sebagai warga negara yang baik kita menghormati.
Bisa dan boleh mengkritisi.
Dianjurkan malah untuk mengkritisi putusan MK.
Dengan tenggang waktu sebagaimana yang telah ditentukan dalam putusan ini.
Di situ tertulis undang-undang masih berlaku sampai dengan waktu yang ditentukan oleh putusan ini.
Maksudnya gimana tuh Uda Ferry?
Takutnya ada tadi gitu salah pemaknaan, multitafsir.
Dan kontradiktif dengan isi atau poin yang lain dalam putusan tersebut?
Ya, memang bahasa seperti ini kadangkala membingungkan orang yang awam.
Dalam melihat putusan Mahkamah Konstitusi.
Saya sendiri tentu harus banyak juga tetap belajar.
Tetapi kurang lebih yang saya pahami begini.
Karena ini inkonstitusional bersyarat.
Satu waktu ketika syarat itu dipenuhi di antara range waktu 2 tahun itu.
Tiba-tiba besok pagi misalnya dipenuhi oleh pemerintah.
Maka dia otomatis menjadi konstitusional.
Begitu makna inkonstitusional bersyarat.
Saat ini dia inkonstitusional.
Tapi syaratnya begitu dipenuhi.
Dia langsung otomatis konstitusional.
Nah, karena dia otomatis konstitusional. Sampai jam berapa?
Dan waktunya dalam waktu 2 tahun itu tidak diketahui kapan pemerintah atau DPR bisa memenuhinya.
Maka dibuatlah seperti itu ya.
Kalau kemudian dinyatakan batal kan jadi rumit lagi ya.
Karena harus masuk dalam berita negara.
Putusan MK itu waktunya 30 hari harus masuk berita negara.
Nanti kalau kemudian dibatalkan.
Jadi panjang cerita administrasinya.
Dan poin 4 itu harus dibaca dengan poin 7, Mbak Fani.
Nah, itu yang mau saya tanyakan selanjutnya.
Meskipun tetap berlaku.
Tetapi pemerintah harus menunda untuk mengeluarkan kebijakan dan tindakan.
Tata usaha negara, kurang lebih begitu ya.
Sampai dilakukannya perbaikan undang-undang ini.
Juga kemudian tidak membuat.
Peraturan teknis terkait Undang-Undang Cipta Kerja yang baru.
Dan membekukan PP yang lama begitu.
Kalaulah kita lihat.
Tidak boleh melakukan tindakan dan kebijakan yang strategis dan berdampak luas.
Dan tidak boleh mengeluarkan PP yang baru.
Maupun PP yang lama harus di freezing.
Dalam artian tidak bisa juga ngapa-ngapain dengan undang-undang ini begitu ya.
Karena mau melakukan.
Melaksanakan undang-undang itu kan harus ada peraturan.
Teknisnya PP gitu ya.
Turunannya ya.
Perpres misalnya.
Atau permen lah katakanlah begitu ya.
Nah, tidak diperbolehkan.
Bahkan tidak boleh mengeluarkan kebijakan dan tindakan.
Dalam proses penyelenggaraan negara.
Penyelenggara negara itu hanya melakukan dua hal.
Satu, kebijakan tata usaha negara.
Kedua, tindakan tata usaha negara.
Dalam artian ini dibekukan secara.
Ketentuan dari poin 7 itu.
sampai diperbaiki ya
Mau tidak mau undang-undang ini harus difokuskan.
Untuk dilakukan perbaikan selama 2 tahun.
Jadi 2 tahun itu untuk perbaikan.
Bukan untuk kemudian menyelenggarakan.
Karena sifat inkonstitusionalnya itu.
Oke, itu yang harus.
Kalau misalnya sesuai dengan prosedural hukum tata negara.
Itu yang harusnya jadi.
Sama tafsirannya ya, seperti itu ya Uda Ferry ya.
Oke, terakhir ini.
Daveri, sebagian pengamat juga menilai.
Putusan MK ini.
Dengan bentuk inkonstitusional bersyarat itu.
Seperti jalan tengah untuk mengakomodir berbagai kepentingan.
Bagaimana menurut pendapat Anda?
Ya, tentu kita semua bisa membaca secara berbeda.
Dan mencoba berasumsi terhadap putusan Mahkamah Konstitusi.
Tetapi ada baiknya kita mencoba membaca.
Seluruh amar yang ada.
Bahkan di dalam pertimbangan.
Diingatkan oleh mahkamah.
Bagaimana cara membuat undang-undang yang baik.
Dari lima tahapan.
Harus empat diperbaiki.
Dan apa standar yang baik.
Alat ukurnya untuk membuat undang undang itu juga dijabarkan.
Nah, dari sana sebenarnya.
Sudah ada hal yang baru dalam putusan MK.
Mbak Fani dan pemirsa harus tahu.
Tidak pernah Mahkamah Konstitusi itu.
Mengabulkan uji formil.
Ketaatan pembentuk undang-undang.
Dalam proses pembentukan undang-undang.
Ini putusan monumental menurut saya.
Yang baru sebagai pertanda.
Mengingatkan pembentuk undang-undang.
Harus lebih hati-hati.
Dan lebih taat terhadap prosedur pembentukan undang undang.
Nah, asumsi-asumsi tentu banyak.
Terkait putusan MK.
Tetapi ada baiknya kita mencoba membaca putusan MK ini.
Secara baik dan benar.
Sesuai dengan Undang-Undang Dasar.
Undang-Undang Mahkamah Konstitusi.
Putusan MK itu sendiri.
Dan putusan putusan MK yang terkait.
Supaya tidak ada lagi produk konstitusi.
Yang dibilang cacat formil.
Dari pas proses pembuatannya seperti itu.
Ya Uda Ferry.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Terima kasih atas insightnya.
Uda Ferry telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected. Sama-sama.
Pada malam hari.
Terima kasih sekali lagi, selamat malam.